Aku harus putar otak.
Buat ngatasin masalah ini.
Sebaiknya kita berangkat segera ke airport.
Daripada ketinggalan pesawat.
Aku senang deh, Mah.
Mama udah berubah pikiran.
Dan mama pengen nganterin papa.
Kamu tolong terima ini ya.
Ini surat kuasa buat kamu.
Maaf, bukannya kami lancang.
Tapi kami tahu kalau.
Bisnis kamu lagi ada masalah.
Jadi kamu bisa gunakan.
Itu untuk keperluan bisnis kamu.
Tadinya Mama mau investasikan.
Ke perusahaannya Lemos.
Tapi kan nggak jadi.
Jadi sekarang kamu bisa gunakan.
Untuk selesaikan masalah kamu.
Ma, Raja kan udah bilang.
Raja nggak mau ngerepotin Mama.
Insya Allah Raja bisa nanganin ini.
Kamu itu kan menantu kami.
Bukan orang lain.
Kamu sudah menjadi bagian keluarga kami.
Udah, kamu pakai aja uang itu.
Papa percaya sama kamu.
Papa yakin kamu bisa menggunakan uang itu dengan baik.
Sayang, kalau aku sih terserah kamu.
Dan aku ikutin apa pun pilihan kamu.
Terima kasih, Ma.
Aku janji akan aku manfaatkan.
Uang ini dengan baik.
Kita berangkat ya.
Aku harus kasih tahu Diego secepatnya soal modal yang dikasih Citra ke Raja.
Oh, jadi Tante Citra ngasih modal buat Raja gitu?
Tante Andis, udah.
Tenang aja, ya.
Biar Diego yang ngurus semuanya.
Diego bakal pastiin uang yang dipegang sama Raja itu gak akan berguna.
Raja tetap harus bangkrut.
Sheila, makanya sayang.
Ya Allah, kok Arshila kejang-kejang ya?
Ya ampun, Arshila.
Putri, Arsila kenapa?
Ini Tante Arshilanya kejang-kejang.
Aku juga bingung kenapa.
Ya udah kalau gitu Tante temenin ke dokter ya.
Kamu jangan nangis kayak begitu dong.
Kamu juga gak boleh panik.
Kalau kamu panik.
Gak usah, Tante.
Biar aku yang bawa sendiri Arshila ke rumah sakit ya.
Kalau nggak mau ditemenin.
Enakan juga di rumah.
Tuh anak kenapa-napa.
Gak usah selamat aja sekalian.
Terima kasih ya Allah.
Aku masih bisa menjalankan proyek pabrik plastik aku.
Semua ini berkat Mama Citra dan Papa Roy.
Lo berdua karena.
Lo udah bakar pabrik.
Makasih, Bos.
Gue bakal pastiin Raja itu malah bakal ngabisin uangnya Tante Citra sama Om Roy.
Saya minta laporan lengkap soal kebakaran pabrik.
Dan kamu telepon pihak asuransi, ya.
Akan kami bicarakan dengan direktur kami.
Gara-gara kemarin kita jadi kekurangan modal.
Pihak asuransi memutuskan.
Sepihak asuransi perusahaan ini.
Pihak asuransi nggak mau mengganti rugi kebakaran pabrik saya.
Aku akan kasih kejutan buat Om Lemos.
Dan aku yakin.
Dia bakal langsung ceraiin aku.
Pasti lihat kejadian nanti.
Mau pergi ya?
Mau ke kantor polisi.
Diminum dulu ya minumannya.
Sebelum kamu pergi.
Gak usah makasih.
Gawat nih.
Kalau aku udah bikin minuman tapi dewanya nggak mau minum.
Ih, kamu tuh nyebelin banget sih.
Aku udah capek-capek bikin minuman malah gak diminum.
Gitu dong.
Itu namanya menghargai usaha orang.